Saat ini adalah saat paling sedih yang pernah hamba rasakan.
Tiada kepedihan seorang ayah.
Kecuali melihat putranya wafat terlebih dahulu.
Jika hamba boleh memilih.
Biarlah hamba yang wafat terlebih dahulu.
Ada apa, Putra?
Apa yang ingin kau sampaikan kepada aku?
Seluruh rakyat Pajajaran.
Rai Kian Santang.
Esok hari, Ayahanda.
Jenazah Raimu Kian Santang.
Bersama Senurjati.
Ingin menenangkan diri.
Jika semuanya sudah siap.
Segera beritahu ayahanda.
Sandika Ayahanda.
Cepat!
di enam bulan terakhir
di sepuluh akan mencapai
dan semacam itu
Aku akan menang.
Kau
Itu balasan orang-orang yang tidak punya perasaan.
Sebaiknya kita pastikan ke bawah.
Mereka sudah mati atau masih hidup?
Mereka sudah pasti mati.
Tidak akan ada yang selamat jatuh dalam jurang seperti ini.
Raden.
Sebelum kita memandikan.
Terlebih dahulu kita wudukan dulu.